Komisi Pemilihan Umum Daerah Kabupaten Gresik akan menggelar pemungutan suara ulang di salah satu TPS di Desa Dahan Rejo, Kecamatan Kebomas, Kabupaten Gresik.
Pemungutan suara ulang itu akan digelar Rabu pagi hanya untuk pemilihan calon presiden saja.
Salah satu TPS di Kabupaten Gresik, Jawa Timur menggelar pemungutan suara ulang yang akan dilaksanakan pada Rabu pagi.
Pemungutan suara ulang itu diselenggarakan di TPS 10 Desa Dahanrejo, Kecamatan Kebomas dengan jumlah DPT sebanyak 267 orang dan DPTB 4 orang.
Selasa sore KPUD Kabupaten Gresik menyiapkan logistik untuk pemungutan suara ulang khusus pemilihan calon presiden saja.
Pemungutan suara ulang ini digelar lantaran ada 7 pemilih gelap yang memaksa menyoblos.
Di TPS 10 Dahanrejo itu terjadi.
Seseorang yang tidak terdaftar di DPT, DPTB, tetapi menggunakan hak pilihnya di situ.
Sehingga atas dasar kejadian itu dan atas dasar rekomendasi Panwascam.
Maka di TPS tersebut akan kita lakukan pemungutan suara ulang.
Rencananya kapan itu digelar?
Sudah kita putuskan bahwa PSU itu akan kita laksanakan.
Pada tanggal 24 April.
Nanti yang akan diulang itu untuk pemilihan apa ini?
Karena kemarin KPPS hanya memberikan surat suara Pilpres.
Maka yang diulang hanya untuk Pilpres saja.
Sebelumnya 7 pemilih gelap yang tidak terdaftar di DPT maupun DPTB.
Memaksa menggunakan hak pilihnya.
Pada 17 April lalu, hingga sempat terjadi ketegangan dengan petugas KPPS.
Mereka terdiri dari laki-laki dan perempuan yang datang hanya membawa KTP elektronik saja.
Tanpa membawa form A5.
Diketahui ketujuh orang itu berasal dari Malang, Madiun, dan Pasuruan.
Miftahul Arief, Gresik, Jawa Timur.